Bisa diam nggak? Bisa diam nggak?
Kalian ini kalau dikasih tahu.
Kalian masih menghargai Bapak nggak sih?
Masih menghormati saya nggak?
Kalau masih menghormati.
Kenapa selalu berantem?
Bapak lihat sendiri, Pak, tadi.
Ada urusan lu. Diam, diam, diam. Eh, temen lu duluan yang maju. Kalian bisa diam gak sih?
Masalah sepele aja ribut.
Ini gimana sih Bu dia ini?
Kenapa sepi banget ya?
Terima kasih ya, Pak.
Makasih ya, Bu.
Bayarnya pakai aplikasi ya, Pak?
siap makasih ya bu
Ibu sendiri ngapain ke sini ke acara anak-anak?
Pasti kamu merasa menang ya?
Karena waktu itu dibelain sama Pak Denny.
justru saya ingin mengingatkan sama bu mel dah
Justru saya ingin mengingatkan sama Bu Melda.
Bahwa status ekonomi bukan alasan untuk merendahkan orang lain.
Dan saya bersyukur punya atasan seperti Pak Denny.
Karena dia bisa menghargai saya dan tidak pernah merendahkan orang lain.
Oke, coba perhatikan ke sini sebentar ya.
Coba jangan ada yang ngobrol dulu itu ya.
Oke, jadi begini.
Ini kan.
Kelompoknya sudah terbentuk.
Berarti permainan ini akan segera kita mulai.
Tepuk tangan dulu dong.
Ini yang pertama, untuk menambah kekompakan kalian.
Bagaimana caranya supaya kalian solid berteman.
Antara anak IPA dan IPS.
Tepuk tangan kau.
Ini enak ini permainan.
Yang kedua, ini menguji nyali.
Saya pengen tahu keberanian kalian.
Paham semua ya?
Jadi kalian harus kompak.
Ini kita jauh loh datang ini.
Nanti itu akan diberi contoh oleh Pak Jaya.
Dia yang akan mencoba duluan.
Flying Fox akan dimainkan dulu oleh Pak Jaya.
Mereka kan masih ada yang takut, Pak Jaya.
Belum ada keberanian.
Jadi Pak Jaya contohkan dulu.
Diikat kan nanti begitu saat.
Dang, langsung jalan.
Apalagi sih?
Kenapa nggak Pak Togar aja yang jadi contoh?
Bapak takut.
Pasti takut lah, Pak.
Orang Pak Jaya belum pernah nyobain kayak gini ya. Belum nyobain.
Siapa yang takut?
Pantang bagi saya untuk takut, Pak.
Saya kasih contoh buat anak-anak.
Tapi ya, kasih contoh yang baik.
Biar mereka tahu siapa Panjalu.
Iya, Pak. Ya. Pak Jaya.
Sebentar, sebentar.
Setelah Pak Jaya nyobain, boleh nggak kita satu persatu nyoba?
Hei, terus terang.
Saya agak setuju dan sependapat dengan Michelle.
Nanti kelompok kalian masing-masing ini ya diurut lah.
Macam mana, Bu?
Dia setuju kau?
Ai paten kali kau.
Kelompok masing-masing nanti betul itu si Misal tadi.
Tapi pakai urutan.
Kan udah nomor urutan udah dibagi.

Dulu ya. Ayo Pak Jaya.
Eh, kalian jangan ketawa guys, Pak Jaya, Pak Jaya.
Tapi kalian harus tunjukkan keberanian kalian.
Jangan Pak Jaya, Pak Jaya kalian pucat.
Mentalnya harus disiapkan.
Kalau saya dulu, wah saya ini permainan kecil kali sama saya.
Oke, Pak Jaya.
Semangat, Pak Jai.
Siap-siap.
Ini memang agak tinggi banget ya.
Padahal beta ini kan fobia sama ketinggian.
Tapi kalau beta menolak ikut Flying Fox, pasti beta akan ditertawakan sama warga negara IPA.
Ini. Nama baik negara IPS pun bisa ikut tercoreng gara-gara beta.
Tapi beta ini kan batul-batul takut.
Nanti kalo beta malah pingsan atau ngompol, bagaimana to?
Lurus, jangan ke.
Begitu. Ya, ayo, ayo, ayo.
Pak Jaya, Pak Jaya ini berani orang.
Satu, dua, tiga. Sebentar, sebentar, Pak. Sebentar, Pak. Sebentar. Iya.
Ayo.
Satu, 1, 2.

lihat mukanya gitu
satu dua tiga
coba kita lihat tarikan
Dia tersenyum senang.
Dia menunjukkan keberanian dengan.
Makanya tepuk tangan dong sekali lagi.
Yang lain kelompok satu siap-siap.
Kelompok satu siap-siap.
Tuh.
Kelompok satu ya.
Nadif nggak ada, Pak.
Nadif nggak ada.
Kok bisa nggak ada sih?
Emang Nadif ke mana ya?
Gak mungkin gak ada, gimana sih?
Ya lo lihat aja sendiri, emang ada.
Pasti Nadif nggak berani main flying fox.
Udah ketebak anak IPS itu cemen.
Dedengkot aja kabur ya kan?
eh kenapa mukanya pada kenceng
Ada yang salah Ardi ngomong gitu?
Gak usah sewot lo.
Udah bener fix cemen.
Apa geng-gengnya juga mau kabur juga ya?
Dari sekarang aja kalau bisa.
Tolong tenang semua.
Eh, biasa aja dong.
Emang anak IPA demen banget nyari ribut ya?
Lu pada gak ada kerjaan atau gimana sih?
Doyannya nyari masalah aja.
ayo sini cari masalah
eh lo nyari masalah
Ayo.
Bisa diam nggak? Bisa diam nggak?
Kalian ini kalau dikasih tahu.
Kalian masih menghargai Bapak nggak sih?
Menghormati saya nggak?
Kalau masih menghormati.
Kenapa selalu berantem?
Bapak lihat sendiri, Pak, tadi.

Kalian bisa diam gak sih?
Masalah sepele aja ribut.
Ini gimana sih Bu dia nih?